Terus, Bu, terus. Iya, bagus, Bu. Iya, terus. Mila, Mila. Mila. Maaf, Kak, Mila nggak kuat. Enggak, Mila, kamu pasti kuat, Mila. Sakit, Kak. Terus, Bu, sedikit lagi. Iya, aku tahu kamu sakit.
Sebenarnya ada apa ini?
Kenapa perasaan aku nggak tenang?
Dan selalu memikirkan anakku ini.
Apa yang terjadi padanya?
Ada apa kamu datang malam-malam?
Riz, ada hal penting yang harus aku sampaikan sama kamu.
Bisa kita bicara sebentar?
Ada apa, Ras? Apa yang mau kamu katakan sama aku?
Aku cuma mau nyampaikan tentang Kamila, Riz.
Kalau kamu datang ke sini mau membela Kamila lagi.
Lebih baik kamu pulang, Ras.
Karena aku tidak mau mendengar apa-apa lagi.
Riz, tunggu Riz.
Kalau Kamila akan melahirkan.
Kamila mau melahirkan.
Tadi pihak rumah sakit Bogor nelfon aku.
Ngasih kabar kalau Kamila akan melahirkan.
Makanya aku datang ke sini untuk ngasih tahu kamu.
Siapa tahu kamu ingin menjenguk Kamila bareng aku.
Apa kamu pengen jenguk Kamila juga, Riz?
Aku harus menjaga dia.
Ya udah deh, Riz.
Kalau kamu nggak mau,
Aku juga nggak mungkin memaksa.
Aku minta doanya.
Supaya Kamila bisa melahirkan dengan mudah.
Baik ibu dan bayinya bisa selamat.
Dari tadi nggak aktif.
Aku di mana sih kamu?
Kembalikan Mila pada saya.
Mbak Marta yang ngelantur.
Saya tahu Kamila disembunyikan di sini sama Edo, kan?
Jadi tolong, Mbak.
Tolong kembalikan Kamila ke saya sekarang.
Edo menyembunyikan Kamila.
Edo sudah menculik Kamila, Mbak Marta.
Dan saya tahu Kamila pasti dibawa ke sini.
Jadi sekarang saya minta tolong sama Mbak.
Kembalikan Kamila sama saya sekarang.
Kamu tuh ngomong jangan sembarangan ya, Ambar.
Mana mungkin Edo melakukan itu?
Udah deh, Mbak.
Jangan bikin saya tambah marah, Mbak.
Mbak kan tahu Kamila sedang hamil.
Dan saya tidak mau nyawa Kamila dan bayinya terancam.
Gara gara masalah ini.
Jadi sekali lagi, Mbak Marta.
Saya minta Mbak Marta kembalikan Kamila sama saya sekarang, Mbak.
Mbak Marta jangan diem aja dong, Mbak.
Jangan-jangan Mbak Marta ikut dalam aksi ini.
Kamu kalau ngomong tuh jangan sembarangan ya.
Supaya kamu tahu.
sampai detik ini saya gak tau keberadaan anak saya si edon
jadi mana mungkin saya nyembunyikan camilla sama saya sekarang
Menyembunyikan calon menantu kamu.
Mama ada di mana sekarang?
Mama lagi di rumah Mbak Marta, Pa.
Karena Mama yakin Kamila pasti ada di sini.
Tapi Mbak Marta nggak mau kasih tahu Mama, Pa.
Sudah, sekarang Mama pergi dari sana.
Karena Fadil sudah berhasil menemukan Kamila.
jadi camilla udah ditemuin mbak

Sekarang Kamila di mana, Pa?
Kamila ada di rumah sakit sekarang, Ma.
Bersama Fadil dan Edo.
Di rumah sakit sama Fadil sama Edo.
Kamila mau melahirkan.
Jadi Mama mendingan sekarang segera ke sana.
Ke rumah sakit, kita ketemu di sana.
Papa juga udah mau jalan nih, ya.
Ya udah, makasih, Pak.
Ingat ya, Mbak.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Kamila.
Saya akan tuntut Edo seberat-beratnya.
Jadi Edo bersama Fadil dan Kamila lagi di rumah sakit.
Tunggu, tunggu, Ambar.
Mila, kamu harus sanggup.
Sabar ya, Bu ya, tenang ya, Bu ya.
Mila, kamu harus sadar.
Kamu nggak boleh pingsan, Mila.
Kamu nggak boleh pingsan, Mila.
Kamila, sadar Mila.
Kamu gak mengakui apa yang udah kamu perbuat sama aku, Do.
Tapi emang bener kan, Mil?
Segala kemungkinan itu kan bisa terjadi.
Mama.
Pergilah.
Pergi kamu, Mila, pergi!
tuhan punya sunu

Kita berdoa aja, kita berdoa demi kesembuhannya Kamila.
Ya. Iya, Pak. Kamila, ruangannya di mana,
Kamila ruangannya di mana?
Ruangannya di mana?
Kamu bener-bener keterlaluan, Edo.
Emang nggak punya perasaan kamu, Edo?
Kamu nggak punya perasaan kamu.
Kamu tahu nggak, kamu tuh
Kamu nggak apa-apa, Do?
Kalian pikir kalian siapa?
Berani-beraninya nyakitin anak saya.
Mau kalian saya lapor ke polisi?
Harusnya saya yang bicara begitu sama Mbak.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Kamila.
Edo harus bertanggung jawab.
Dan saya akan laporkan ke polisi.
Menculik Kamila.

dimana akal sehat kamu
Iya. Astaga.
Edo, apa yang kamu lakukan?
Kamu tuh benar-benar udah

Berani menculik Kamila. Ma.
Edo tuh cuma lindungin Kamila doang.
Edo mau nyelamatin Kamila dari Fadil.
Tapi kamu sadar nggak sih?
Kalau apa yang kamu lakukan itu melanggar hukum?
Bagaimanapun juga keluarga Fadil dan Kamila itu bisa melaporkan pada polisi.
Apalagi kalau terjadi apa-apa sama Kamila.
Kamu mau masuk penjara?
Kamu mau menghabiskan waktu.
Kamu di belakang jeruji besi.
Apa yang kamu mau lakukan di sini?
Mama itu cuma mau melindungi kamu, Edo.
Mau kamu di sini jadi bulan-bulanan keluarganya Fadil?
Lebih baik kita bersama-sama memikirkan pembelaan apa yang harus kita lakukan.
Kalau mereka benar-benar melapor pada polisi.
Harus dengan apa sih Mama jelasin sama kamu?
Mama benar-benar peduli sama kamu, Edo.
Kalau kamu nggak pulang, terus kamu mau ngapain di sini?
Edo mau nungguin proses kelahirannya Kamila.
Edo mau nemenin Kamila dan Edo mau mastiin Kamila baik-baik aja.
Terus, Bu, sedikit lagi.
Iya, aku tahu kamu sakit.
Kamu pasti kuat lah.
Iya, tenang Pak, tenang ya Pak.
Iya, iya, bagus.
Suster, segera kita bawa ke ruang inkubator.
Kenapa dia nggak nangis, Kak?
Bayi kamu masih kecil, Mila.
Dia belum bisa nangis.
Dia baik-baik aja kan, Kak?
Baik, kamu baik-baik.
gimana ya pak